Vanessa Angel masih akan menjalani pemeriksaan lanjutan seperti tadi juga sudah disampaikan oleh pihak kepolisian dalam beberapa hari atau beberapa waktu ke depan.
Dan juga sekaligus ini menjadi acuan dari para penyidik untuk menentukan apakah status Vanessa Angel yang sebelumnya adalah saksi korban ini bisa naik atau tidak menjadi tersangka.
Kita akan bahas bersama pakar hukum pidana Universitas Trisakti, ada Pak Fikar, Pak Abdul Fickar Hadjar. Selamat malam, Pak Fikar.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Kita satu minggu berselang bahasannya masih sama prostitusi online, tapi kali ini yang saya akan tanyakan beda.
Dengan adanya pemeriksaan tadi malam, status Vanessa Angel kan sebelumnya adalah saksi korban.
Seberapa atau apa sih sebenarnya faktor atau indikatornya ketika seseorang itu statusnya naik dari saksi korban menjadi tersangka, khususnya dalam kasus Vanessa ini ya?
Ya, kalau menurut saya begini, ada dua kemungkinan. Ya.
Vanessa ditempatkan sebagai pelaku peserta.
Pelaku peserta dalam hal ini pelaku yang menyuruh atau membantu sang muncikari.
Karena di dalam KUHP kan hanya mucikari yang kena, yang dapat dijerat ya.
Nah, karena itu ketika dia membantu mucikari,
Umpamanya ada fakta bahwa dia yang menyuruh, bahwa dia yang meminta untuk dipasarkan dan sebagainya.
Maka itu sudah memenuhi.
Pasal 55 sebenarnya. Ya, 55 dijungtokan atau dihubungkan dengan pasal 296 sebagai larangan yang muncikari itu.
Nah, itu kemungkinan yang pertama.
Kemungkinan yang kedua bahwa Vanessa juga menjadi muncikari gitu ya.
Didudukan sebagai muncikari.
Artinya dia juga memasarkan orang lain gitu. Selain dirinya umpamanya dia mengajak orang lain.
Diminta oleh orang lain untuk juga memasarkan gitu.
Pak Fikar, kalau kita melihat artinya gini.
Ada sejumlah temuan dari pihak kepolisian.
Bahwa ada temuan seperti apa? Bukti percakapan,
Terus chat itu tadi, foto.
Ada bukti transferan juga yang akhirnya mengarah bahwa Vanessa Angel tidak hanya sebagai korban atau apa.

Tapi juga sebagai muncikari itu penyedia jasa.
Anda melihat seberapa potensial untuk status Vanessa ini naik menjadi tersangka?
Ya, saya kira sangat potensial karena itu tadi.
Kalau polisi bisa membuktikan bahwa Vanessa tidak hanya menjajakan dirinya.
Tidak hanya meminta dirinya yang dijajakan.
Tapi juga umpamanya dia meminta kepada sang muncikari.
Ada orang lain yang diminta dijajakan umpamanya.
Melalui dia. Nah, itu.
Artinya dia juga bertindak sebagai mucikari.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, kalau itu bisa dibuktikan, ya.
Bisa dilatih sebenarnya.
Kalau uang-uang yang didapat dari kegiatan prostitusi.
Atau kegiatan muncikari ini kemudian disamarkan.
Umpamanya dipindah ke rekening lain.
Di rekening lain atas nama orang lain.
Atau dipindah menjadi properti.
Umpamanya, atau menjadi saham atau apa disamarkan.

Dituntut pakai pasal TPPU.
Pasal tindak pidana pencucian uang gitu. Bisa juga.
Bisa juga arahnya ke sana gitu.
Berarti hukumannya bisa berlapis ya Pak Fikar ya?
Bisa, bisa seperti itu.
Karena saya lihat polisi sudah mulai bicara soal isi rekening.
Isi rekening yang datang dari Singapura.
Transfernya dan sebagainya kan udah seperti itu kan.
Arahnya ke
Selain muncikari, tapi juga ke pencucian uang arahnya.
Nampaknya arahnya ke sana gitu.
Oke, Pak Fikar, saya ingat minggu lalu ketika saya juga.
Berbincang dengan Pak Fikar, artinya gini.
Yang hanya di blow up atau yang hanya dikenakan pasal pidana.
Tapi pengguna kemudian korbannya.
Artinya si penjajah jasanya ini kan lepas dari pasal pidana.
Kemudian sampai sekarang kita melihat.
Agak ada sedikit ketimpangan.
Bahwa pihak kepolisian tidak

dan juga dikenakan pasal pidana

Si pengguna atau si penyewa atau pelanggan lah ya kita bilang gitu.
Anda melihat bagaimana posisi dari pihak kepolisian nggak?
Dengan ketidakadilan di sini?
Ya, secara sosiologis ini tidak adil ya.
Ini bias gender gitu.
Hanya perempuannya saja yang ditampilkan gitu ya.
Tapi laki-lakinya tidak gitu.
Tapi persoalannya adalah.
Ketika kembali ke yuridis.
Ke KUHP.
Ya, sulit menjerat orang.
Si pengguna ini pakai pasal yang berdiri sendiri.
Kecuali dia diadukan oleh istrinya.
Perzinahan itu kan.
Yang Pak Fikar waktu itu sempat sampaikan juga kan.
Kalau pasal ITE bagaimana?
ITE bisa tidak?
Nah, ITE pun kalau dia tidak berpartisipasi.
Ikut menyuruh atau ikut.
Kan pasal di ITE-nya kan begini.
Mendistribusikan informasi elektronik.
Yang berisi kesusilaan.
Yang bisa diakses oleh orang lain. Itu.
Nah, dia kan tidak menyebarkan itu.
Dia kan hanya meminta aja kan begitu.
Kalau si pengguna kan.
Bahkan mungkin tidak lewat Instagram.
Yang apa secara pribadi.
Privat to privat aja gitu.
Jadi dia agak sulit gitu.
Agak sulit dijerat dengan itu.
Di Surabaya itu memang ada perda.
Yang saya katakan Perda DKI itu.
Beda seperti di DKI yang.
Menjerat semuanya dengan.
Pendekatan ketertiban umum gitu.
Nah, tapi kalau lihat pasalnya.
Disamakan dengan gelandangan.
Terus yang lain-lain.
Artinya ketertiban dalam pengertian umum di jalanan gitu.
Bagaimana ketertiban umum di hotel?
Kan agak sulit juga.
Yang jadi kendala itu gitu.
Tapi saya kemarin baru baca ya.
Di Swedia itu justru.
Laki-lakinya yang kena.
Di Swedia itu pelacuran dilegalkan.
Nah, justru si pelanggannya.
Atau si pengguna jasanya kan maksudnya, Pak?
Di Swedia itu justru pengguna jasa yang kena.
PSK itu adalah korban.
Korban dari kemiskinan.
Paradigmanya seperti itu kalau di Swedia.
Karena wanita itu korban kemiskinan.
Karena itu kemudian dia.
Hanya tidak bisa memilih pekerjaan.
Selain menjadi PS.
Nah, karena itu si penggunanya.
Ya kena gitu.
Prostitusinya sendiri dilegalkan begitu.
Baik, terima kasih Pak Fikar karena waktu kita.
Tapi penjelasannya sangat komprehensif.
Ditambah dengan penjelasan minggu lalu juga.
Sekali lagi terima kasih sudah bergabung.
Dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita masih akan kembali.
Usai jeda berikut dengan.